Kegaduhan sumbangan dana 2 triliun rupiah yang dijanjikan Herianti, warga Palembang, Sumatera Selatan ini belum berakhir.
Dikutip dari cnnindonesia.com, setelah menjalani pemeriksaan selama 8 jam hingga Senin malam kemarin.
Hari ini, Polda Sumatera Selatan kembali memanggil Herianti untuk menjawab pertanyaan.
Apakah dana 2 triliun rupiah ini jadi dicairkan?
Herianti juga harus menjawab mengapa rencana pemberian sumbangan ini berlarut-larut.
Polda Sumatera Selatan menyatakan bersedia membantu jika pihak Herianti menemui kendala.
Kelanjutan pemeriksaan ini seiring rasa penasaran publik.
Sepekan lebih sejak penyerahan simbolis dana 2 triliun rupiah oleh Heriyanti tidak kunjung terlihat wujudnya.
Malahan, uang yang dijanjikan ini diklaim masih berbentuk aset di luar negeri.
Proses pencairan dana yang misterius berujung pada kerugian publik.
Bahkan kini mengemuka keraguan ada atau tidaknya uang yang dijanjikan.
Ibu Heriati kita undang ke Polda, ya, kita undang, ya, bukan kita tangkap.
Ya rekan-rekan sekalian, perlu dikasih bawahi.
Kita tidak menangkap Ibu Heriati, tapi kita mengundang untuk datang ke Polda.
Untuk memberikan klarifikasi terkait dengan rencana penyerahan dana uang 2T melalui bilyet giro.
Makasih, Pak De.
Profesor Hardi Darmawan yang ditunjuk sebagai perwakilan keluarga Akidi Tio justru siap meminta maaf jika dana ini ternyata tidak ada.
Hardi mengaku tidak tahu apakah dana 2 triliun rupiah ini benar-benar ada atau tidak.
Dia mengatakan kepada saya uang itu ada.
Terus gimana tuh?
Pernah melihat bentuk fisik uangnya?
Nah sekarang profesor dengan ini ternyata uangnya tidak ada.
Menurut Profesor, Profesor perlu minta maaf nggak ke masyarakat Sumatera Selatan tentang Indonesia?
Ya kalau tidak ada ya minta maaf.
Sudah. Oke. Pada
6 Juli lalu, keluarga Akidi Tio membuat heboh dengan melakukan donasi uang 2 triliun rupiah untuk membantu penanganan COVID-19 di Sumatera Selatan.
Pro kontra terjadi setelah sepekan pasca penyerahan bantuan secara simbolis yang dihadiri Kapolda Sumatera Selatan.
Gubernur Sumsel, Komandan Korem Gapo, dan pejabat penting lainnya tidak kunjung diterima oleh Polda Sumatera Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.